Kedatangan Hendra Kurniawan setelah pemakaman.
Oh, setelah pemakaman.
Bahwa tetap Richard.
Setelah pemakaman itu?
Ada saudara mendengar?
Bahwa ada pelaku lain di luar dari Richard?
Ada dari berita-berita.
Oh, dari berita ya.
Tidak ada dari.
Kan Anda ini seorang polisi.
Dari intern kami tidak ada. Tidak ada. Tidak ada.
Dari teman-teman yang lain tidak ada? Tidak ada.
Tidak berusaha untuk.
Pernah sempat berusaha nelpon.
Tapi nomor saya di blok.
Siapa yang saudara?
Ingin hubungi terus di blok?
Waktu itu Damson ngeblok saya.
Terus tuh Bang Romer.
Saya juga minta nomor.
Bang Riki sama ada.
Saya chat ternyata tidak aktif.
Lagi, saya di blok juga.
Sama asisten yang lain juga saya di blok.
Sama Ibu Putri juga.
Saya sempat ngechat Ibu Putri.
Waktu tanggal berapa saya lupa.
Selamat siang, Ibu.
Ternyata sudah di blok juga.
Apakah semua orang-orang yang Anda sebutkan tadi itu?
Itu adalah bagian dari.
Atau teman-temannya si almarhum?
Ya, yang kerja di sana semua.
Yang kerja di.
Tempat Ibu Pece?
Ibu Pece semua ya.
Jadi semua serentak memblok kamu?
Saya nggak tahu mereka kapan pastinya ngeblok.
Tidak bisa ya?
Tadi saudara menjelaskan bahwa.
Pernah bertemu dengan terdakwa Kuat dua kali ya.
Apakah itu orangnya?
Tadi juga saudara menjelaskan sering bertemu dengan.
Yang sana orangnya terdakwa itu.
Tadi saudara menjelaskan saudara dekat.
Atau pernah saya sering berkomunikasi dengan Ricky ya.
Kalau sering berkomunikasi dengan Ricky.
Kamu berkomunikasi di mana?
Kalau misalnya saya main ke sana terus ketemu Bang Riki.
Santai aja.
Apakah tadi saudara mendengarnya dari media semua?
Tidak ada dari pihak lain selain dari media?
Mungkin ada dari. Mohon izin lanjut.
Saksi Reza ya. Siap. Terkait.
Kalau itu saya tidak tahu, tidak pernah nanya juga kapan Bang Riki gabung atau sejak kapan Bang Riki gabung, saya nggak pernah nanya.
Saya ganti pertanyaan, mana yang lebih dulu bergabung dengan tim pengawalan, Ricky atau almarhum Yosua?
Sepengetahuan saya Bang Riki.
Ricky lebih dulu.
Apakah selama ini Ricky ini memang berdinas di Propam atau pernah di kesatuan lain sebelumnya?
Setahu saksi bagaimana?
Kalau itu saya tidak tahu.
Saksi tahu bahwa sebelumnya saudara Riki pernah berdinas di Brebes?
Apakah saksi tahu bahwa sebelumnya Ricky pernah menjadi sopir Pak Ferdi Sambo?
Saksi juga mengatakan tadi sempat ada perbincangan antara saksi dengan teman-teman ADC yang lain.
Membicarakan Ricky ini ditugaskan ke Magelang ya?
Itu ditugaskannya sejak kapan?
Itu nggak tahu sih.
Tapi yang pas saat untuk bahan ledekan itu saat anak Pak FS yang nomor 2 masuk sekolah lagi.
Tahunnya masih ingat?
Tahunnya kalau tidak salah saya 2022 awal atau 2021 akhir deh, saya kurang ingat juga.
Sebelum ditugaskan ke Magelang.
Saudara Riki ini apa tugasnya?
Saya tidak tahu.
Apakah di pengawalannya Pak FS?
Saya tidak tahu, saya nggak pernah nanya tentang Bang Riki sih.
Tidak tahu.
Tidak tahu ya, baik.
Kemudian dari segi senioritas atau kepangkatan, mana yang lebih senior Ricky dengan almarhum Yosua?
Lebih senior Ricky.
Dan lebih dulu juga Ricky menjadi kenal dengan Pak Sambo, tadi saksi bilang.
Sepengetahuan saya seperti itu.
Sepengetahuan saksi.
Untuk ke Magelang itu tadi mengatakan saksi sempat menyinggung itu tugasnya mengurus anaknya Pak Sambo.
Itu ajudan yang lain yang ngomong.
Nah, kenapa sampai orang yang lebih senior dan lebih lama kenal dengan Pak Sambo ditugaskan malah ngurusin anaknya ke Magelang?
Tidak di rumahnya di Jakarta.
Sempat jadi pembicaraan tidak?
Enggak sempat jadi pembahasan.
Pas udah ngomong gitu ketawa-tawa udah berhenti.
Nggak ada bahas kenapa.
Saya juga nggak nanya kok Bang Riki ke sana, nggak pernah saya tanya.
Tidak tahu ya.
Saksi tahu tidak Pak almarhum Yosua itu menjadi ajudannya Ibu Pece itu sejak kapan?
Setahu saya yang Bang.
Yosua itu menjadi ajudan ibu setelah Pak Sambo jadi Kadipropam.
Terus itu abang sempat ikut bapak itu beberapa minggu.
Setelah itu baru ikut ini Bu Pc.
Tapi saya kurang tahu kapan bulannya.
Apakah bertepatan atau bersamaan atau hampir bersamaan waktunya penugasan saudara Ricky Neka Magelang dengan almarhum Yosua menjadi ajudannya PC?
Saya kurang tahu.
Tidak tahu ya.
Kemudian tadi saksi sempat mengatakan diblokir ya setelah kejadian.
Itu saksi mengatakan itu diblokir itu dengan dasar apa?
Ada beberapa waktu itu kan saya sempat ada ajudan juga yang saya save nomornya.
Terus itu mereka juga saya lihat sempat masih memakai profil.
Terus setelah kejadian itu, setelah pemakaman saya coba untuk menghubungin, saya lihat, saya chat, checklist, tidak ada profilnya, saya mengetahui kalau begitu kan biasanya di blok.
Oh, tidak ada profil.
Tidak diblokir.
Terus itu dan saya mengecek hanya centang satu checklist.
Apakah kepada Ricky juga saudara pernah coba untuk menghubungi?
Profilnya tidak ada.
Ada, terus centang satu.
Kalau untuk menghubungi, apakah pernah dicoba untuk panggil?
Pernah mencoba manggil tidak berdering sama sekali?
Tidak berdenyut sama sekali, baik.
Kemudian almarhum Yosua ini kan dibekali senjata ya?
Pegang senjata. Apakah senjata itu selalu dipegang oleh almarhum?
Sepengetahuan saksi?
Sepengetahuan saya kalau dipegang itu nggak selalu.
Kalau memang cuma standby di rumah, saya nggak tahu abang taruh di mana.
Cuman kalau misalnya cuma standby di rumah nggak pernah dibawa ke mana-mana, mungkin ditaruh di suatu tempat.
Apakah saksi mengetahui pernahkah almarhum ini menyerahkan senjatanya pada orang lain?
Nggak pernah, saya nggak tahu. Setahu saya dipegang abang aja terus.
Dikuasai oleh almarhum.
Tidak pernah diserahkan kepada orang lain?
Saya nggak pernah lihat abang ngasih senjatanya.
Karena kalau dalam kami di kepolisian senjata itu adalah istri pertama kami.
Jadi nggak boleh kasih ke mana-mana.
Sepengetahuan saksi, apa yang bisa menyebabkan Yosua menyerahkan senjatanya?
Tidak tahu, baik.
Kemudian saksi tahu tidak tugas apa yang dibebankan kepada Ricky ini di Magelang?
Untuk mengurus anak itu apa detail-detail pekerjaannya?
Saya tidak tahu.
Tidak tahu juga, baik.
Kemudian saya ingin menyinggung sedikit tadi saksi bilang saksi sempat memfoto ya kondisi jenazah.
Apakah itu minta izin dulu kepada yang di sana atau saksi ngambilnya diam diam?
Ada sempat minta izin sama pimpinan saya di Yanma, terus dibolehkan, terus saya foto langsung.
Tapi apakah diatur waktu itu dibatasi fotonya yang mana saja?

bagaimana menurut anda

apakah di dalam peroposan

apakah di dalam peroposan